Yang keempat, data screening riwayat kesehatan badan ad hoc.
Pada tahap awal berdasarkan jenis petugas Sekretariat PPK.
PPK yang berisiko 1.710, yang tidak berisiko 11.024, jadi berisiko sekitar 13,43%.
Sekretariat PPS yang berisiko 5.424, yang tidak berisiko 39.510 orang, yang berisiko setara dengan 12,07%.
Anggota KPU Kabupaten Kota yang berisiko 4.093, yang tidak berisiko.
33.795 atau yang berisiko setara dengan 10,80%.
Provinsi yang berisiko 485, yang tidak berisiko 4.284, yang berisiko sekitar 10,17%.
panitia pemungutan suara pps yang berisiko lima belas tiga ratus delapan puluh delapan yang tidak berisiko satu ratus tiga puluh enam tiga ratus tujuh puluh empat
anggota kpu kabupaten kota yang berisiko lima belas tiga ratus delapan puluh delapan yang tidak berisiko satu ratus tiga puluh enam tiga ratus tujuh puluh empat sehingga berisiko satu ratus tiga puluh enam tiga ratus tujuh puluh empat
Yang berisiko ini setara dengan 10,15%.
Untuk anggota KPPS yang berisiko 297.364 orang, yang tidak berisiko.
600.917 orang atau setara dengan 5,04%.
Untuk anggota KPU Pusat, alhamdulillah tidak ada yang berisiko dan sehat semua.
Berdasarkan provinsi sebagaimana di dalam laporan tidak kami bacakan, pada intinya kalau dibuat ya, total yang berisiko adalah
berdasarkan provinsi sebagaimana di dalam laporan tidak kami bacakan pada intinya kalau dibuat total yang berisiko lima tiga ratus enam puluh satu empat ratus tujuh puluh lima orang
8%, yang tidak berisiko sebanyak 5.961.475 orang atau setara dengan 94,62%.
jumlah petugas yang diskrining total enam tiga ratus tiga ratus sembilan puluh sembilan
Sekali lagi terima kasih kepada Pak Mendagri atas fasilitasinya, pimpinan KSP, Menteri Kesehatan, pimpinan BPJS Ketenagakerjaan dan BPJS Kesehatan.
Memfasilitasi KPU untuk memastikan bahwa petugas-petugas Badan Ad hoc yang bertugas di pemilu 2024 dalam kondisi yang sehat.
Screening riwayat kesehatan merupakan tindak lanjut adanya surat edaran bersama antara Kemendagri, KPU, Bawaslu bersama BPJS Kesehatan.
Untuk mendukung program jaminan kesehatan nasional dan meminimalisir potensi adanya kecelakaan kerja bagi penyelenggara pemilu.
KPU mengupayakan untuk meningkatkan jumlah pengisian screening hasil lewat kesehatan.
Gambaran pemetaan hasil screening riwayat kesehatan dapat menjadi pertimbangan dalam upaya menekan kecelakaan kerja bagi penyelenggara pemilu.
Yang kelima, data kecelakaan kerja Badan Ad hoc untuk yang mengalami kematian anggota PPK 6, yang mengalami kecelakaan kerja atau sakit 106.
PPS mengalami kematian 23 orang, yang mengalami kecelakaan kerja atau sakit 783 orang.
KPPS yang mengalami kematian 152 orang, yang mengalami kecelakaan kerja atau sakit 3.821 orang.
Jadi total badan ad hoc berupa anggota PPK, anggota PPS, dan anggota KPPS yang meninggal dunia sebanyak 181 orang, yang mengalami kecelakaan kerja atau sakit sebanyak 4.770 orang.
Data diambil pada durasi waktu tanggal 14 sampai dengan 25 Februari 2000.
Kita doakan semoga teman-teman, saudara-saudara anggota Badan Ad Hoc yang meninggal diberikan husnul khotimah dan yang sakit segera sembuh.
Update data tanggal 22 Maret 2024 telah dibayarkan santunan kepada 114 orang anggota Badan Ad hoc yang meninggal.
Dan 374 anggota Badan Ad hoc yang mengalami kecelakaan kerja dalam rentang waktu pada tanggal 14 sampai 25 Februari 2025.
Yaitu pada hari pemungutan suara dan pasca pemungutan suara.
Selebihnya masih dalam proses pengumpulan dokumen dan validasi dari laporan yang disampaikan.